Seakan bangkit dari tidur lama, Persebaya Surabaya menang telak saat melawan Madura United di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Kamis malam.
4 gol kemenangan Persebaya dicetak oleh Otavio Dutra di menit kedua dan hat-trick oleh Osvaldo Haay.
Kemenangan ini membuat peringkat Persebaya naik dari posisi 13 ke posisi 10 klasmen dengan perolehan 35 poin.
Disaksikan ribuan supporter kedua tim, pertandingan antara Persebaya Surabaya melawan Madura United berlangsung sengit.
Babak pertama baru berjalan 2 menit, tuan rumah unggul lewat sundulan Otavio Dutra memanfaatkan umpan tendangan penjuru Irfan Jaya.
Gol cepat ini membuat tim tamu tersetak dan mencoba keluar dari tekanan.
Namun serangan yang dimotori Bayu Gatra dan Zahrahan selalu kandas di duet pertahanan Persebaya.
Yang dibentengi Dutra dan Andri Puladi.
Bajul Ijo kembali menggandakan keunggulan melalui Osvaldo Haay memanfaatkan kemelut di muka gawang Madura United.
Hasil tendangan penjuru Irfan Jaya.
Skor 2-0 untuk Persebaya bertahan hingga wasit meniup peluit panjang turun minum.
Tetap menginstruksikan tampil menyerang, Persebaya kembali mencetak gol ketiga dan keempat di babak kedua melalui Osvaldo Haay.
Hingga akhir pertandingan, skor 4-0 tidak berubah.
Untuk kemenangan Persebaya.
Kemenangan ini membuat posisi Persebaya naik dari peringkat 13 klasemen ke peringkat 10 dengan 35 poin.
Sementara pelatih Madura United.
Mengakui keunggulan Persebaya yang bermain cepat.
Apalagi gol pertama Persebaya dan dukungan Bonek membuat mental anak buahnya menjadi turun.
Yang ada di Pagolang.
kalau menunggu itu sudah
Itu seharusnya. Jadi data.
Tampil di depan supporter yang luar biasa.
Kita tidak.
Sana.
Dengan kekalahan ini,
Madura United berada di posisi ke-6 klasemen sementara.
Dengan torehan 40 poin.